Komite Teh Internasional menempatkan Indonesia adalah negara penghasil teh terbesar ketujuh di dunia di tahun 2015.
Namun pamornya masih kalah dari komoditas kopi.
Sebuah kompetisi mencampur bahan atau mixologi berbahan dasar teh digelar untuk meningkatkan nilai jual teh ke masyarakat Indonesia.
Menaikkan popularitas teh, Association of Indonesia Specialty Tea menginisiasi sebuah kompetisi mixologi pada teh. Kompetisi pertama di Indonesia ini diselenggarakan di JIExpo Kemayoran pada Sabtu 24 November. Kompetisi tersebut memperkenalkan
Kepada para pengunjung. Menurut data Kementerian Pertanian, pada tahun 2017 Indonesia memproduksi 140 ribu ton teh, meningkat dibandingkan tahun 2016 sebanyak 138 ribu ton.
Sementara ekspornya, Kementerian Perdagangan mencatat 117 juta dolar Amerika, naik dari tahun 2016 sebesar 116 juta dolar Amerika.
Namun popularitas teh di Indonesia tidak setinggi komoditas kopi.
Jadi ini adalah kompetisi.
Menyeduh teh pertama di Indonesia karena selama ini kan sudah sangat banyak sekali kompetisi menyeduh kopi.
Tetapi untuk teh ini kan memang masih belum sekali.
Dan kita ingin mempopulerkan mengenai teh Indonesia yang berkualitas baik dan juga untuk menunjukkan kepada masyarakat bahwa teh itu juga sangat menarik.
Ada banyak story, cara penyajian yang juga sangat beragam.
Dan karena selama ini kan orang banyak beranggapan di Indonesia teh itu sebagai minuman yang ya minuman rumahan.
Kita setiap hari minum teh.
Kemudian ada beberapa yang menganggap bahwa teh itu terlalu ribet, terlalu susah.
Dan kesannya kayak old fashion gitu, agak tua.
Nah, kita ingin mengangkat, mengubah citra itu.
Sebanyak 7 peserta perorangan dari berbagai daerah berpartisipasi pada kompetisi ini.
Mereka diberi waktu 30 menit untuk mempersiapkan kreasi teh.
Ada yang mengangkat tema tropis, teh musim dingin hingga teh rasa mangga.
Saya inspirasi dari posisinya sekarang adalah musim mangga.
Di mana-mana, di jalan-jalan, di pasar selalu orang.
Ketemu mangga lagi, mangga lagi.
Dari situ saya berkeinginan bahwa kenapa sih enggak kita bikin suatu teh yang beraroma mangga.
Rasa mangga, tapi ada rasa sensasi yang luar biasa.
Beberapa hal yang harus diperhatikan dalam miksiologi teh adalah.
Kualitas teh, suhu air, dan waktu seduh serta didukung peralatan teh yang baik.
Ternyata teh juga bisa diracik menjadi minuman yang unik.
Yuk kita cobain rasanya.
Gimana, Chef, menurut Anda?
Ini bukan hasil karya mixology.
Inilah ada es buah.
Mixology, semua faktor elemen yang menyumbang rasa itu nggak boleh tampak.
Sehingga hasil akhirnya itu memberikan satu cita rasa baru.
Sesuai dengan kriasa.
Kreasi dan fantasi daripada peserta.
Terus ini juga rasa tehnya jadi hilang ya.
Kita nggak ngerti.
Sebenarnya bukan teh itu salah satu faktor elemen yang penting.
Dipadankan dengan ini nggak ada apa-apanya.
Ini seperti hambar.
Ekstraksi dari elemen bahan-bahan ini tidak ada sama sekali.
Mungkin kita bisa tunggu di peserta lainnya seperti apa.
Mencatat angka konsumsi teh orang Indonesia saat ini sekitar 345 gram per kapita.
Sedangkan Malaysia 700 gram per kapita.
Harapannya, kreasi miksiologi ini menjadi upaya mengejar target konsumsi
Gram per kapita di masa depan.
Karmel Musalim, Jakarta.